Di usianya yang ke-61 tahun, polisi lalu lintas semakin berbenah diri untuk melayani masyarakat dan menekan jumlah kecelakaan.
Tahun ini, polisi mengedepankan edukasi untuk masyarakat di mana sasarannya adalah remaja yang berkendara ke sekolah.
Jalanan ibu kota tak pernah sepi dari kendaraan.
Untuk mengatur lalu lintas dan mengurai kemacetan, polisi punya peran yang sangat besar.
Lantas, apa tanggapan warga terhadap peran polisi lalu lintas selama ini?
Saya ingin mengucapkan selamat ulang tahun kepada Polantas yang ke-60.
Semoga makin jaya, makin bisa mengayomi masyarakat, terutama di jalan raya.
Saya jangan terjadi macet di Jakarta. Mungkin itu aja.
Saya polisi lalu lintas saat ini jauh lebih baik daripada sebelumnya.
Lebih disiplin lagi apa?
Ya, lebih disiplin, lebih tertib.
Di usianya yang ke-61 tahun,
Polisi lalu lintas terus melakukan pembenahan termasuk menekan angka kecelakaan.
Di angka yang tercatat di Korp Lalu Lintas seluruh Indonesia.
Bahwa tahun ini mengurangi penurunan sebanyak 10%.
Dibandingkan tahun lalu.
Selama satu tahun, alhamdulillah dengan kerjasama seluruh pihak.
Baik stakeholder atau masyarakat bisa kecelakaan menurun.
Wakil Kepala Kepolisian Daerah Metro Jaya Brigjen Suntana mengatakan,
Tahun ini polisi lalu lintas lebih mengedepankan edukasi.
Dengan melibatkan pemerhati pendidikan lalu lintas.
Di mana sasarannya adalah remaja yang berkendara ke sekolah.
Biasanya kan anak-anak yang sedang sekolah itu.
Kita minta bantuan keterlibatan para sekolah, guru-guru.
Dan mungkin juga suatu saat orang tuanya akan kita panggil.
Untuk memberitahu bahwa putranya melakukan pelanggaran berlalu lintas.
Kepolisian juga berharap program September Ramah yang dicanangkan Kakor Lantas
Dapat menekan jumlah kecelakaan lalu lintas.
Dan membuat polisi memiliki hubungan baik dengan masyarakat.
Arman Helmi, Jakarta.